Kuliner tahu telur Pak Munir yang berada di Jalan Imam Bonjol, Surabaya ini saat ini tengah viral.
Setiap hari, warungnya ramai didatangi pembeli yang ingin mencicipi tahu telur dengan bumbu kacang yang lembut berpadu dengan rasa bawang putih dan kecap manis.
Tahu telur ini disajikan dengan lontong jumbo yang digunting kecil-kecil bersama kentang dan tahu serta kecambah kecil.
Hal yang menjadi spesial dari kuliner ini adalah telur dadarnya yang diberi daun bawang, bumbu penyedap, serta campuran potongan tahu.
Saya suka pedes, jadi kalau saya minta kayak punya Bu, Pak lombok berapa, terserah.
bumbu telur kacangnya lembut lembut kacangnya
Pak Munir, sang pedagang, sudah berjualan tahu telur sejak 28 tahun lalu.
Sebelumnya ia berjualan keliling bersama gerobaknya. Namun 10 tahun terakhir ini, Pak Munir berjualan menetap.
Setiap harinya, tahu telur Pak Munir bisa laku hingga 150 porsi.
Untuk harga, Pak Munir menjualnya Rp12.000 hingga Rp22.000 per porsi, tergantung isiannya.
Dari Tangerang, Banten, dalam rangka memeriahkan Hari Chef Nasional yang diperingati setiap tanggal 25 Januari.
Ratusan juru masak yang tergabung dalam Asosiasi Chef Indonesia membakar 1.600 tusuk sate.
Uniknya, sate yang berbahan daging ayam, kambing, dan sapi tersebut dibumbui menggunakan varian 16 jenis bumbu berbeda.
Yang merupakan khas daerah tertentu seperti.
Sate Padang khas Sumatera Barat.
Sate klatak khas Yogyakarta.
Serta sate ayam ambal dan sate ayam blora.
Tusuk sate dibakar secara bersamaan di atas 10 tungku pembakaran di halaman kampus swasta di bilangan Gading Serpong,
Kabupaten Tangerang, Banten, Rabu siang.
Sedikitnya 200 juru masak terlibat, mulai dari pemotongan daging, baik daging ayam, kambing, dan sapi.
Penusukan, bumbu masak, hingga pembakaran.
Ada 1.600 tusuk sate dengan 16 macam bumbu dari seluruh Indonesia.
Apa itu contohnya apa ya, Chef?
Contohnya bumbunya apa aja, Chef?
Ada bumbu sambal matah, ada bumbu rica-rica, ada bumbu kacang, bumbu kecap, dan lain-lain.
Kebetulan kan hari ini ulang tahun ke-16, jadi 1.600 itu kita anggap 16 ya kali 100 dan 16 bumbu begitu.
Hidangan varian 1.600 sate dari 16 bumbu berbeda hasil racikan para chef tersebut.
Langsung ludes dinikmati bersama. Tim Liputan CNN Indonesia.